Irjen Kementerian Pertanian Jan Samuel Maringka dan anggota Komisi 4 DPR RI Perwakilan Maluku
Saadiah Uluputty meninjau lokasi peternakan kerbau Moa di Desa Renwaru, Kecamatan Moa, Kabupaten Maluku Barat Daya beberapa waktu lalu.
Kementan akan memprioritaskan kerbau moa menjadi komoditas unggulan di bidang ketahanan pangan.
Kementan akan memprioritaskan kerbau moa sebagai komoditas unggulan di bidang ketahanan pangan.
Setelah kerbau moa ini sempat ditengok Presiden Joko Widodo saat melakukan kunjungan kerja pembahasan pertahanan negara.
Di wilayah perbatasan di Maluku Barat Daya pada Kamis 19 September 2022 lalu.
Untuk melindungi sekitar 11.000 populasi ternak kerbau moa agar bisa bertahan hidup.
Dan tidak mati sia-sia kala diterjang kemarau panjang.
Kementerian akan membangun sejumlah fasilitas untuk peternakan kerbau.
Sejumlah bantuan juga disalurkan untuk petani ternak di Desa Renwaru, Kecamatan Moa.
Seperti penyaluran sejumlah bantuan berupa pembangunan irigasi perpompaan menengah wilayah timur 7 unit.
Embung pertanian 6 unit,
Opla kering 1 km, dan pembangunan perpompaan besar wilayah timur.
Tak hanya itu,
Kementan akan berencana membangun Balai Pembibitan Ternak Unggul di Desa Renwaru, Kecamatan Moa.
Kabupaten Maluku Barat Daya.
Kita memastikan ternyata di sini memiliki satu lumbung pangan yang katakanlah kita tadi dengarkan bersama.
Bagaimana kekuatan potensi kerbau moa, kemudian juga ada kambing kisar.
Dan ini menunjukkan bahwa di daerah-daerah perbatasan kita.
Memiliki potensi yang begitu besar, namun perlu dikelola secara bersama-sama.
Wakil Bupati Kabupaten Maluku Barat Daya Ari Kilikili mengaku ada sekitar 11.000 ekor kerbau moa.
Per tahun pihaknya memproduksi daging kerbau moa sekitar 7.462 kg.
Sebagian kerbau moa diperdagangkan ke Maluku hingga ke Timor Leste.
Dan permintaan daging kerbau moa kebanyakan diminati warga di Sulawesi.
Selatan untuk kebutuhan upacara adat hingga pernikahan.
Ada program-program pemerintah pusat yang memang menyentuh sekali.
Salah satunya adalah penyediaan air yang baik untuk populasi ternak.
Kemudian pengembangan kerbau untuk masa depannya.
Setelah sempat mengalami inflasi, namun dengan berbagai cara dan langkah.
Antisipasi dengan mengencar menanam cabai dan bawang merah hingga operasi pasar.
Sehingga inflasi dapat tertekan.
Ini memang luar biasa. Pangan ini hal yang kelihatan kecil, tapi ini berdampaknya luar biasa.
Itu kami Provinsi Maluku sangat mendukung.
Apabila tadi kami dibantu lagi 23 miliar dari Inspektorat, dari Irjennya.
Ini menambah apa?
Menambah semangat kita di daerah.
Irjen Kementan Jen Samuel Maringka sempat meninjau perkebunan sayur seluas 2 hektar.
Yang dikelola oleh Swadaya Kelompok Tani Tunas Remaja di Tawiri.
Desa Laha, Kecamatan Teluk Ambon, Maluku, Kamis siang.
Program dari hortikultura dalam rangka meningkatkan pemulihan.
Kita melihat tadi bagaimana produksi cabai dan tadi keterangan dari kelompok tani di sini bahwa mereka sewa.

Sewa dan kemudian hasil-hasilnya bisa menghidupi kelompoknya dan bahkan bisa apa tadi?
Bisa beli traktor, bisa beli mobil dan lain-lain. Bisa beli
Usai meninjau lahan perkebunan sayur dan cabai.
Irjen sempat memberikan bantuan kepada petani sagu di Desa Tulehu, Kecamatan Salahutu, Kabupaten Maluku Tengah, Maluku.